Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Seorang pelajar SMP di Surabaya dilaporkan kedua orang tuanya hilang akibat diculik.
Namun setelah diselidiki, korban ternyata kabur ke rumah kekasihnya di Palangkaraya.
Karena kerap dimarahi oleh orang tuanya.
Menggunakan minibus warna putih, petugas kepolisian membawa Betrik.
Pelajar berusia 17 tahun warga Kemlaten, Surabaya ke Mapolrestabes Surabaya Selasa sore.
Tak hanya Beatrix, polisi juga membawa serta JS, warga Palangkaraya yang diduga kekasih korban.
Sebelumnya siswi SMK kelas 1 ini dilaporkan hilang diduga diculik saat pulang sekolah oleh kedua orang tuanya.
Dari hasil pemeriksaan ternyata Beatrix bukan diculik.
Melainkan kabur ke rumah kekasihnya di Palangkaraya.
Korban nekat kabur dari rumah karena merasa dikekang oleh kedua orang tuanya.
Mengembalikan adik Itu saya pergi atas kemauan saya sendiri karena saya merasa gak betah aja di rumah.
Dan ingin lebih bisa bebas dari rumah gitu aja.
Selama bersama kekasihnya, Beatrix tinggal di rumah saudara tersangka.
Dan untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari, Beatrix bekerja sebagai babysitter.
Suruh jadi baby sister, Pak.
Kerjaannya dia gimana?
Di tempat orang.
Biar dia bisa tinggal dan makan di sini.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Tersangka JS akan dijerat Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara.
Sementara Beatrix hanya diberi pembinaan.